Ke kasus vaksin palsu, Badan Pengawasan Obat dan Makanan baru saja menggelar konferensi pers terkait peredaran vaksin palsu yang meresahkan masyarakat.
Dan kini kita sudah terhubung dengan Kepala BPOM, Bapak Teuku Bahdar Johan Hamid. Selamat sore, Pak Bahdar.
Selamat sore, Mbak.
Ya, pertanyaan mendasar, Pak.
Selamat sore, Mbak.
Bagaimana mungkin vaksin palsu ini bisa lolos dari pengawasan BPOM?
Begini Mbak, mungkin sebelum saya mulai, mungkin kami dari Badan POM memohon mengajukan permintaan.
Kami sangat prihatin akan kejadian ini.
Dan kami yang bertanggung jawab terhadap keamanan mutu dan manfaat sangat-sangat prihatin.
Dan kami benar-benar ini masuknya produk-produk palsu ke dalam jalur yang resmi.
Jadi kalau Mbak tanya tadi, dari mana bisa masuk?
Itu masuknya dari jalur ilegal, Mbak.
Sedangkan kami selama ini fokus kepada jalur-jalur yang legal.
Di mana kita awasin pabriknya, kita awasin distribusinya, dan semua itu.
Tapi ini masuk dari kriminal, pemalsu, dan masuk kepada pengadaan yang juga pengadaan oleh oknum yang tidak resmi.
Sehingga memang masuknya dari samping, dari pintu belakang ini Mbak masuknya.
Jadi artinya Pak, ada kemungkinan jalur-jalur ilegal lain yang akan tidak terawasi oleh Badan POM kalau begitu?
Jalur legal yang lain ya makanya itu.
Dengan adanya penemuan ini, kami rasa kita semua sudah aware bahwa jalur-jalur ilegalnya kita sudah tutup.
Jadi dengan kerjasama dengan Kementerian Kesehatan, kita sudah himbau seriankesnya, sarana pelayanan kesehatan.
Untuk tidak membeli di sarana-sarana pelayanan, sarana-sarana penyalur yang tidak resmi.
Dulu sudah pernah kita himbau dari tahun 2015 hal ini.
Kita sudah Jadi artinya begini, tahu bahwa ini ada.
Bisa kemungkinan terjadi, tetapi mungkin.
Jadi artinya begini Pak Bahdan, mohon maaf saya potong.
Badan POM sama sekali tidak pernah mengendus bahwa ada peredaran vaksin palsu sejauh ini?
Oh sudah Mbak, dari tahun 2013 kita sudah masukkan ke vaksin palsu ke pengadilan.
Dan dari di tahun 2015 kita sekarang sedang proses yang namanya pro justisia, masalah-masalah ketemuan kami.
Dari Badan POM masalah vaksin palsu.
Dan untuk vaksin yang ilegal seperti ini, kita memang biasanya bekerja sama dengan kepolisian.
Karena kan kita tidak punya hak untuk umpamanya menyadap telepon, menahan, menyita.
Itu memang biasanya kami kerjasamanya dengan kepolisian.
Baik, tapi ini kemudian sudah beroperasi sejak 2003. Yang dilakukan wewenang.
Yang dilakukan polisi.
dua ribu delapan mbak dari catatan kami
Pengetahuan kami, saya nggak mengebantah ada kemungkinan.
Tetapi yang ada di catatan kami 2008.
Itu pemakaian ATS.
Itu waktu itu bukan palsu.
ATS yang sudah daluarsa masih digunakan.
Kita tangkap, kita bawa ke pengadilan.
Tetapi waktu itu karena datanya nggak cukup, tidak sempat disidangkan.
Jadi mungkin kesalahan kami selama ini, kami tidak menggunakan jalur media.
Tetapi kami menggunakan jalur hukum saja.
Jadi mungkin masyarakat tidak
Expose apa yang kami lakukan.
Itu mungkin kesalahan Badan POM yang tidak menggunakan media.
Mengekspos bahwa ini ada bahaya.
Itu mungkin kami dulu kurang.
Kami hanya masuk ke dalam jalur jalur ke pengadilan, ke polisi, begitu saja.
Itu nanti akan kita perbaikin, Mbak.
Dengan bantuan CNN harusnya.
Baik, artinya begini.
Setelah kemudian saat ini terekspos begitu.
Masyarakat khawatir atau was-was dengan peredaran vaksin palsu.
Yang ternyata memang sudah beberapa kali ditemukan.
Oleh Badan POM, Pak.
Bagaimana kemudian langkah Badan POM untuk mengatasi ini?
Untuk menangani kasus vaksin palsu.
Dan juga untuk memberikan rasa tentram begitu.
Bagi masyarakat atas peredaran vaksin palsu ini?
Terima kasih, Mbak.
Jadi untuk masalah ini kami sudah merintahkan 32 Balai POM.
Untuk melakukan pemeriksaan di sarana kesehatan.
Bila ketemu dia membeli dari bukan penyalur yang resmi.
Kami segel sementara sampai kami konfirmasi di lab.
Jadi kami tidak memastikan bahwa dia palsu dulu.
Baru kami tahan.
Kalau dia sumbernya tidak resmi.
Patut dapat diduga dia bisa palsu, bisa tidak.
Tetapi kami tidak mengambil risiko.
Kita segel di tempat dulu.
Itu telah dilakukan di 32 provinsi.
Sampai sekarang kami sudah bisa menemukan 25.
Sarana pelayanan kesehatan yang kami segel vaksinnya, Mbak.
Sarana kesehatan yang disegel ini.
Mengapa kemudian tidak disampaikan kepada masyarakat?
Pak, untuk memberikan rasa keamanan begitu?
Kita sudah laporkan ke Kementerian Kesehatan, Pak. Kita
Kita sudah laporkan ke Kementerian Kesehatan.
Dan saya rasa bukan.
Tadi mungkin salah pengertian.
Bukan sarananya yang disegel.
Tapi vaksinnya yang kita segel.
Tidak boleh digunakan.
Mengenai penyegelan sarana itu bukan wewenangnya Badan POM, Pak.
Jadi kami menyegel. Lalu mungkin apakah
Vaksin yang ada di sarana kesehatan itu tidak boleh digunakan.
Kalau rekomendasi dari Badan POM sendiri terhadap sarana kesehatan yang menggunakan vaksin palsu seperti apa?
Kalau memang menggunakan.
Ada yang membeli obat palsu itu.
Saya bukan ahli hukum, Mbak.
Mungkin ditanya di hukum.
Kalau saya rasa itu bisa dikenakan hukuman pencuri dan penadah, Mbak.
Kalau menurut saya itu kriminal.
Tapi tolong tanyakan ke hukum.
Karena saya bukan orang hukum.
Tetapi menurut saya itu ada pemalsu.
Ada orang yang membelinya dengan sengaja dan tidak pula di sarana resmi.
Berarti dia bisa dikenakan hukum pemalsu dan pencuri dan penadah.
Menurut saya begitu.
Tapi nanti pastinya tanyakan ke orang hukum, Mbak.
Baik, pertanyaannya kemudian. Mestinya dia kena kriminal juga.
Baik, pertanyaannya kemudian bagaimana mungkin vaksin palsu ini bisa terdistribusi ke 28 sarana kesehatan ini, Pak?
Ya, karena ada supply, ada demand, Mbak.
Yang pertama kan ada supply, ada orang jahatnya itu yang membuat vaksin palsu.
Kedua, ada sarana yang sekarang ada vaksin-vaksin yang vaksin wajib kan diwajibkan oleh pemerintah.
Yang ada demand-nya, tetapi itu tidak diberikan secara gratis oleh pemerintah.
Itu jadi merupakan ada kebutuhan.
Sedangkan vaksin itu cukup mahal, sekitar 800 ribu, ada yang sejuta.
Datanglah namanya freelance, penyalur-penyalur yang tidak resmi ini datang menawarkan yang lebih murah.
Ada oknum di dalam sarana itu yang melihat itu suatu peluang, ya dia beli.
Itulah kenapa bisa masuk ke situ.
Baik, dan ini sudah beroperasi belasan
Dari pintu gelap keluar dari pintu, masuknya juga benar.
Dan ini sudah beroperasi belasan tahun begitu ya, Pak Badar? Ya, ya. Ya, karena itu.
Karena itu masuknya secara gelap dan digunakan secara gelap.
Kami mungkin dalam hal ini bisa dibilang kecolongan, bisa bilang kerampokan.
Karena kami punya kelemahan juga, Pak, Mbak.
Penggunaan obat di rumah sakit atau penggunaan vaksin di rumah sakit pada titik penggunaan.
Itu tidak di bawah pengawasan badan.
Lagi, Mbak.
Tapi kalau dibilang kami tetap bertanggung jawab, iya.
Tapi kalau secara peraturan perundang undangan dengan Permenkes 58.
Pengawasan dan pembinaan rumah sakit, bagaimana dia menggunakan obat.
Apa obat yang digunakannya, itu bukan tanggung jawab kami lagi.
Tapi saya bukan mengatakan kami membela diri loh, kami tetap bertanggung jawab.
Saya nggak mau bilang, wah dia yang salah, Badan POM benar, nggak.
Badan POM salah.
Tetapi tolong juga dimengerti ada keterbatasan kami.
Saya bukan mengatakan bahwa Badan POM benar, yang salah Kemkes atau yang salah rumah sakit, enggak.
Tetapi kami tidak bisa masuk ke rumah sakit memeriksa dia pakai obat apa.
Apa yang disuntikannya, bagaimana dia nyuntikannya, kita nggak tahu.
Baik, itu adalah domain Kementerian Kesehatan begitu ya Pak?
Jadi kita nggak bisa masuk.
Tapi bukan berarti kami kalau Mbak bilang, oh Badan POM salah dong.
Salah, oke salah.
Tapi saya hanya minta pengertian itu yang dapat kami lakukan.
Baik, itu adalah domain Kementerian Kesehatan begitu ya Pak Bahdar menurut Anda?
Ya, Pak Bahdar.
Iya, betul. Kalau Mbak tanya kok bisa di dalam itu ada permainan palsu di dalam itu sudah bertahun-tahun.
Ada masuk, ada keluar secara ilegal.
Itu tanya itu Kementerian Kesehatan.
Baik, kemarin kemudian sudah bertemu dengan DPR, Pak.
Rencananya akan dibentuk Satgas, benar begitu?
Iya, rencananya Satgas ini akan bergeraknya seperti apa?
Akan dibentuk dan kami siap untuk berpartisipasi, Mbak.
Saya belum jelas, Mbak, mengenai.
Rencananya DPR itu.
Tetapi kalau umpamanya ada satgas dan memang tujuannya baik untuk memberantas, kami siap membantu dalam segi apa pun.
Tapi saya sendiri nggak tahu tugasnya apa, kerjaannya apa, mau ngapain, nggak tahu.
Baik, saat ini tentunya.
Tapi kalau selagi niatnya baik untuk memberantas, Badan POM siap, Mbak.
Baik, saat ini tentunya rasa keamanan atau kenyamanan masyarakat sudah terusik, Pak Bahdar.
Apa yang bisa Pak Badar sampaikan kepada masyarakat?
Mengenai peredaran vaksin palsu ini, Pak?
Begini Mbak, kami sudah mengecek semua distribusi vaksin yang legal.
Untuk itu kalau vaksin wajib kami rasa insya Allah aman, kami pastikan.
Vaksin wajib loh Mbak. Yang itu kami jamin karena kami sudah telusurin semua.
Tetapi kalau vaksin pilihan itu kami himbau untuk belilah untuk sarana kesehatan di penyalur yang resmi.
Sedangkan kalau mengenai pasien, kalau ada vaksin yang pilihan, yang tambahan, tanyakan benar-benar dari mana dia membelinya ke rumah sakit itu.
Dan bila ragu bisa telepon 1500 533 untuk menanyakan kepada kami apakah itu palsu atau tidak.
Baik, 1.500 333 begitu ya Pak Bahdar.
Pak Teuku Bahdar Johan Hamid, Kepala BPOM, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Desk.